Umi punya ide, Bah.
Mengembalikan nama baik Abah.
Dari si Mahmud.
Kan warga di kampung ini.
Kalau si Mahmud tuh.
Suka main sama si Sulam.
Terus kita bilang aja.
Dia emang saudara Abah.
Tapi ya cuma batas saudara.
Jadi lu nuduh saya fitnah?
Bukannya nuduh, Pak Haji.
Tapi kenyataannya begitu.
Lancang banget lu di dalam.
Bukannya Pak Haji yang lancang.
Dasar apa lu nuduh gua lancang?
Gua ini sesepuh di sini.
Orang tua di sini nggak mungkin omongin gua nggak bener. Sudah, sudah, sudah, sudah. Emangnya.
Kenapa bapak-bapak ini jadi emosi begini?
Bapak-bapak ini ingat nggak kita ini ada di
Siapa yang menang?
Ibaratnya nggak ada yang menang, nggak ada yang kalah.
Kalau kata bulu tangkis nggak ada yang sudden death.
Kagak ngerti ah.
Kalau orang mencari kebenaran.
Untuk mencari sesuatu yang kalah apa yang menang.
Dunia ini bisa perang.
Yang ada gontok-gontokan.
Ah, aneh kagak ngerti.
Aneh ini bukan gontok-gontokan.
Susah ngomong sama orang yang Tuhannya duit kayak lo nih berdua nih.
Mana duitnya sini?
Udah siniin aja.
Ini duit buat tabungan lo di akhirat nanti kalau mati.
Umi punya ide, Bah.
Ide apaan, Mi?
Ide mengembalikan nama baik Abah dari si Mahmud.
Nah, kan warga di kampung nih.
Udah tahu kalau si Mahmud tuh suka main sama si Sulam.
Terus kita bilang aja.
Dia emang saudara Abah.
Tapi ya cuma batas saudara aja.
Hubungannya dengan Sulam apaan?
Maksudnya dia itu lebih sering bermain ke rumahnya si Sulam.
Nah, soal urusan Mahmud sama kelakuannya.
Yang kagak bener itu.
Udah masing-masing aja begitu.
Apa itu kuat, Mi?
Bikin warga percaya.
Bilang aja kalau dia bukan saudara kita.
Udah lama gak ketemu ini.
Masya Allah, Umi.
Gimana pun juga nih ya.
Cing Mahmud itu kan adiknya Abah.
Ya tetep lah masih saudara.
Itu adek abah lo.
Kalau keluarga Umi kagak ada yang berangas.
Maaf ya, Pak.

Adenya Abah itu adenya Umi juga.
Umi sama Abah udah.

Tapi darah Umi sama si Mahmud tetap beda.
Ya tapi kan Mi.
Udah, apa yang diomongin Umi itu ada benarnya, Rum.
Ya, Abah sendiri yang punya adik.
Juga gedek ngeliat kelakuannya tuh.
Nama baik Abah yang sudah terjaga puluhan tahun.
Tercoreng sejak dia tinggal di rumah kita.
Emangnya Cing Mahmud tuh berbuat apa sih, Bah?
Lo kagak tahu aja.
Tapi tetep aja dibelain.
Iya, tapi setahu Rum nih ya, Umi.
Cing Mahmud tuh baik orangnya.
Ya cuma emang agak ya selengean aja sih dikit gayanya.
Tapi baik kok.
Udah deh, kalau lo tahu, lo pasti kagak percaya.
Bah, bukannya Abah ya, Bah.
Yang selalu ngingetin kalau kita itu harus bersilaturahmi sama keluarga.
Harus inget sama keluarga.
Gue bangga punya keponakan.
Orangnya cakep.
Mana cakep. Kenapa, Cing?
Nggak usah diomongin.
Cuman pesen cing lo.
Sifat lo jangan warisin sifat.
Eh, kurang ajar lu ya, baba gue.
Apa salah gue?
Sayang aja orang cakep kayak Rum.
Hatinya jelek sama orang lain.
Bener-bener udah putus deh urat malunya.
Dia datang juga ke pengajian.
Kok sampai segitunya dibilang penipu?
Nanti soal buka warung di mall bagaimana?
Ya Allah, ya Allah.
Kalau soal itu.
Itu bukannya penipu.
Apa memang kagak jadi atau nggak ada duitnya?
Terang-terangan aja, nggak usah nyangkal-nyangkal.
Warga di sini udah kagak mempan ditipu sama situ.
Jaga tuh mulut, kenapa sih?
Jangan bisanya cuma nuduh aja. Nih.
Kita ini memang mau buka warung bubur.
Mama, udah, nggak usah ditangkap.
Apa katanya Bang Sulam?
Kalau cuma rencana doang sih, ya.
Ayah juga bisa.
Contohnya nih ayah ya.
Ayah nggak pernah punya rencana buka toko di mall.
Tapi ayah mau bikin itu mall.
Ini kan majelis taklim.
Bukan untuk berdebat.
Jadi kalau mau ada yang berdebat jangan di sini ya.
Jadi lebih baik sekarang kita mulai aja ya pengajiannya.
Saya udah salah menilai keluarga Haji Sulam.
Sampai kita boikot jual bubur Haji Sulam.
Padahal kan dia nggak salah.
Sampai kita malu sendiri.
Manusia kan di mana-mana hanya bisa berencana.
Tapi tetap aja Allah yang menentukan.
Syukur deh kalau pada akhirnya matanya pakai dibuka ya.
Jadi bisa menilai mana yang benar, mana yang salah.
Emang yang namanya kebenaran pasti menang.
Dan yang namanya bangkai, mau diumpetin bagaimana tetap aja kecium.
Terima kasih ya, ibu-ibu.
Udah percaya lagi sama ayah dan keluarga ayah.
Aja tuh si Rodi ame si emak ya.
Dikerubutin minta maaf.
Ngapain juga pakai begitu-begitu?
Mangkat ntar tuh.
Aduh, ini ibu-ibu kenapa sih?
Bukannya pada senengnya liatin orang maaf-maafan.
Malah dituduh yang enggak.
Aduh lu Rum.
Selalu aja ngebelain keluarga si Sulam.
Kagak ada tuh keluar dari mulut lu.
Ngebelain orang tua sendiri.
Rum harus ngebelain yang salah.
Jadi maksudnya Umi yang salah?
Emangnya Umi nggak ngerasa bersalah?
Aduh, udah deh, Umi.
mendingan sekarang kita pulang aja
Lu aja deh, pulang duluan, sana.
Umi masih ada urusan di sini.
Lu dari mana?
Kan lu ngisi pengajian.
Umi itu bener-bener bikin malu deh, Bah.

Gue juga malu punya saudara kayak abah sama umi lu.
Petasan goceng lo.
Nah, Rum ngerasain sendiri.
Kagak ada kerjaan lagi apa lo?
Bikin rusuh rumah tangga orang aja loh.
Makanya sono cari kerjaan.
Gua gak empet liat muka lu.
Eh, Rom, lu mau ke mana?
Rum mau pergi sebentar, Bah.
Rum sumpek di rumah.
Sumpah sama siapa ya, Mama?
Eh, lu mau ke mana nih, Minggat?
Kan suruh cari kerjaan.
Kok samaan sih?
Saya nih kompakan loh.
Kok suaranya sedih gitu?
Rum bisa ketemu sama Bang Robi nggak sekarang?
Di tempat Rum ngajar.
Abang segera ke sana ya.
Ada apa ya sama Rum?
Pasti ada yang nggak beres nih.